Hari ini Senin 6 Desember 2021, Wali Kota Surakarta bersama dengan Menteri Koperasi dan UKM maksud kami.
Dan sebuah perusahaan marketplace resmi membuka sebuah co-working space di Solo Technopark, Jawa Tengah.
Selain itu ada pula arena gaming and community hub sebagai wadah bagi komunitas e-sport.
Kedua hub atau pusat kegiatan ini diharapkan dapat menjadi katalis bagi pelaku industri kreatif atau UMKM.
Hingga technopreneurship di Jawa Tengah.
Kehadiran fasilitas ini juga diharapkan dapat memungkinkan pelaku industri kreatif untuk berjejaring menciptakan ide kreatif dan inovasi baru.
Bagaimana kemeriahan peresmian Solo Creative and Innovation Hub di kota Solo, Jawa Tengah?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Syifa.
kepala kepala teknik dan inovasi
Hari ini Senin 6 Desember 2021.

Acara ini juga diresmikan langsung oleh Menteri Koperasi dan juga UKM Teten Masduki, lalu juga Wali Kota Solo Gibran Rakabuming dan Direktur Shop Indonesia Handika Yahya.
Ya, coworking space ini berfungsi sebagai wadah tidak hanya untuk para pelaku industri kreatif dan juga pelaku UMKM saja, namun juga terbuka untuk umum dan juga gratis untuk para pelajar.
Jadi bisa dijadikan wadah untuk bertukar pikiran, lalu brainstorming, bekerja, belajar untuk dapat menciptakan ide kreatif dan juga inovasi-inovasi baru.
Seperti itu. Lalu juga hal ini sejalan dengan misi dari Solo Technopark ini sendiri sejak 2014.
Yang ingin membuat.
Pelaku UMKM ini semakin maju, naik kelas dan juga go digital.
Selain itu, untuk agar menjadi tepat sasaran juga tepat guna, akan diadakan coaching dan juga workshop di area ini untuk pengembangan UMKM.
Tidak hanya Shopee Hub, ada pula Garena Gaming dan Community Hub yang memang diperuntukkan bagi para komunitas e-sport atau gamers.
Jadi disediakan wadah bagi
Mereka untuk dapat berkolaborasi, lalu bisa ada untuk nonton bersama, main bersama, dan juga kegiatan live seperti itu, dan juga ada kegiatan kompetisi gamenya.
Untuk lebih lanjutnya lagi, mari kita saksikan pernyataan dari Teten Masduki selaku Menteri Koperasi dan UKM, juga Wali Kota Solo Gibran Rakabuming.
Kita ingin wirausaha-wirausaha muda itu nanti berbasis produk.
Perlu kreativitas dan inovasi teknologi. Ya. Jadi supaya UMKM kita memiliki daya saing.
Karena kita lihat tadi di sini banyak sekali inkubator-inkubator, akselerator yang tugasnya menaik kelaskan UMKM yang ada di Kota Solo.
Kedua hub atau pusat kegiatan ini memiliki sejumlah fasilitas yang menunjang, mulai dari tempat bekerja yang berkonsep.
Open space seperti itu, lalu juga ada ruang pertemuan atau meeting, ada tempat yang dikhususkan untuk kegiatan live, lalu juga untuk nonton bersama yang memang untuk menunjang mereka untuk lebih produktif lagi.
Dan ini memang jika digabungkan dapat menampung sekitar 100 hingga 200 orang, gratis, terbuka untuk umum dan buka ini setiap harinya dari pukul 9 pagi hingga sore untuk Shopee Hub dan juga untuk Garena ini hingga pukul 9 malam.
Selain itu pada peresmian hari ini.
Juga masih ada bazar yang diikuti oleh 30 UMKM, yaitu Pekan Kreasi Shopee yang memiliki beragam kegiatan mulai dari graffiti, lalu juga ada live music hingga dance competition.
Untuk lebih detailnya lagi, mari kita saksikan penjelasan dari Handika Yahya selaku Direktur Shopee Indonesia.
Jadi Solo Technopark didirikan kan awalnya di 2014 ya dengan tujuan.
Yaitu menjadi pusat iptek atau pusat teknologi di Provinsi Jawa Tengah ini.
Jadi kita melihat di mana emang misi dan visinya itu sama, kita mau menumbuhkan bakat-bakat, talenta-talenta, pekerja kreatif, inovatif, startup-startup baru.
Jadi kita rasa dengan visi yang sama, dengan infrastruktur yang bagus, kita bisa bareng-bareng kembangkan ini.
Kita ada dukungan dari pemerintah, kita ada dukungan dari masyarakat juga. Jadi setelah kita bicarakan, setelah kita diskusi, tempat ini sepertinya sangat bagus.
Untuk kita bisa bekerja sama dan berkolaborasi untuk buat sesuatu yang bisa baik untuk semua pekerja kreatif dan inovasi-inovasi yang baru di kota ini.
Pembangunan dari dua hub atau pusat kegiatan co-working space ini memang diperuntukkan, diharapkan dapat menjadi katalis bagi para UMKM dan juga pelaku industri kreatif.
Terutama juga dapat menjadi menopang perekonomian, pemulihan ekonomi di tengah pandemi.
Seperti ini dan juga dapat menjadi wadah untuk saling bahu-membahu untuk berbagi ilmu, untuk bertukar pikiran, menciptakan ide-ide kreatif dan juga inovatif.
Tentunya agar meningkatkan daya saing para pelaku UMKM tidak hanya di wilayah Solo dan juga Jawa Tengah saja, namun hingga ke kancah nasional, bahkan kancah internasional.